Lo ngerasa lebih jagoan dan lebih dari gua, lo terima tantangan gua.
Sekali lagi ini bukan alasan.
Duel sama lu gak ada gunanya buat gue.
Buang waktu, buang tenaga.
Mendingan sekarang lo ajak semua geng lo untuk pergi dari sini.
Karena gue gak mau berurusan sama kalian.
Lu terima tantangan gua.
Pernah kesasar seharian, Mas.
Nih, Bi Salma tahu ceritanya.
Den Boy itu waktu kecil sukanya balapan sepeda.
Semua orang disuruh ikut balapan sepeda.
Sampai tukang somai yang keliling naik motor itu ikut balapan sepeda.
Dan dia nekat nyusulin motor naik sepeda.
Akhirnya kesasar sampai maghrib.
Terus Bibi bingung mau cari di mana.
Nah, untung aja ketemu.
Kalau nggak ketemu, habis deh Bibi dimarahin sama nyonya.
Ya, anggap aja om.
Itu senam jantung.
Biar Bi Salma tuh tetap sehat.
Jantungnya tetap kuat gitu.
Tapi kan tahu sendiri nyonya kalau udah marah.
Kan Bi Salma udah kayak keluarga sendiri buat aku.
Makan, Den, yang banyak.
Suara apaan itu?
Pak Tatang, apa itu?
Kok kayak motornya banyak banget di depan ya, Bi?
Itu pasti Mondi sama geng serigala.
Nekat banget.
makasih pak tatang
ya buat apaan
kayaknya mau beli
kau bawa bintang ya
Kalian bisa lihat kan? Sekarang gue lagi di depan rumah Boy.
Gue udah datengin dia, gue geber-geber.
Dia juga nggak berani keluar.
Gue udah kasih dia kesempatan untuk Boy datang ke markas geng serigala.
Tapi apa? Dia cupu.
Sama sekali dia gak datengin gue.
Dan sekarang gue datang ke rumahnya.
Pak Tatang, masuk ke dalam ya.
Kalau Den Boy ke situ, bahaya banget, Den.
Iya, Mas Boy, nggak usah diladenin aja ya, Mas.
Kalian berdua tenang ya, gak usah khawatir.
Percaya sama saya. Kalian berdua harus janji.
Jangan ada yang keluar sebelum situasinya aman.
Dari mana lo tau rumah gue?
Gak susah buat gue, Boy.
Untuk cari tahu rumah lo di mana.
Eh, Boy, lu gak usah berlagak gak tahu ya.
Gak berani terima tantangan gue.
Tantangan gue yang viral di media sosial.
Lo tau gak sih?
Kelakuan lo ini kayak anak kecil.
Kalau tantangan lo gak gue tanggepin.
Sebelum lo ngatain gue.
Lu tunjukin ke gue kalau lu punya nyali.
Terima tantangan gue.
Orang yang selalu ngerasa dirinya hebat.
Makanya lu terima tantangan gua.
Tunjukin siapa yang lebih cemen, lo atau gua?
Kalau lo gak berani terima tantangan gue.
Untuk datang ke geng serigala.
Kita duel di depan rumah lo.
Gua bukan pengecut.

Dengar ya.
Gue gak mau duel sama lo.
Bukan karena gue takut.
Bukan karena gue cemen.
Tapi karena gue tahu itu semua gak ada gunanya.
Lu tunjukin lewat duel.
Lo tunjukin siapa yang lebih cemen, lo atau gua.
Kalau lo ngerasa lebih jagoan.
Dan lebih dari gue.
Lo terima tantangan gue.
Sekali lagi ini bukan alasan.
Duel sama lo gak ada gunanya buat gue.
Mendingan sekarang lo ajak semua geng lo untuk pergi dari sini.
Gue gak mau berurusan sama kalian.
Lu terima tantangan gua. Boy! Boy, pengecut.
Beneran mau duel.
Si Boy mau berantem lagi sama anak geng serigala tuh.
Gue penasaran deh.
Temenin gue ke sana yuk.
Gue gak mau berurusan sama anak anak motor.
Cuman gue beneran serius nih, gue.
Gue penasaran banget.
Lu mendingan share loc rumah lo.
Gue ke sana, gue jemput lo.
Nanti kita ke rumah Boy.
Gue jalan sekarang.